Akhir pekan ini pemerintah Provinsi Jawa Timur merilis ada kenaikan signifikan dari jumlah kasus COVID-19 di Jawa Timur.
Bed occupancy ratio atau BOR di Jatim pun meningkat menjadi 60 hingga 70% di Jawa Timur.
Sejumlah rumah sakit rujukan dan darurat tambahan pun disiagakan.
Epidemiolog Universitas Airlangga menyarankan adanya PSBB kembali di Jawa Timur, namun dengan istilah berbeda.
Untuk mengetahui lebih lanjut, kita telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Wida Subianto di Surabaya, Jawa Timur.
Selamat siang, Wida. Bagaimana tentang wacana ini? Apakah sudah ada perkembangannya?
Lalu bagaimana kalau dilihat dari tingkat kepatuhan warga di sana terkait protokol kesehatan sejauh ini?
Ya, Lady, sebenarnya wacana pengadaan kembali PSBB di Provinsi Jawa Timur ini sebenarnya sudah dibahas oleh internal pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Seluruh kabupaten kota yang ada 38 kabupaten kota di Jawa Timur semenjak minggu lalu atau tepatnya hari Rabu.
Karena memang kalau merunut dari data yang dirilis sendiri oleh pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Maupun pantauan dari epidemiolog Universitas Airlangga, ini memang terjadi kenaikan yang signifikan.
Terutama di bulan Desember ini pada kasus positif aktif COVID-19 yang ada di Jawa Timur.
Sebagai gambaran, kalau di Desember ini kurang lebih setiap harinya ada penambahan kasus kurang lebih ini sekitar 500.
Kasus. Dan.
Ini tentu saja meningkat signifikan dibandingkan ketika dinyatakan mulai landai sekitar bulan Oktober lalu.
Hingga data terakhir kemarin, Lady, ini 28 Desember jam 4 sore, ini pemerintah Provinsi Jawa Timur melalui Satgas COVID-19 Jawa Timur.
Merilis data terbaru kasus kumulatif COVID-19 di Jawa Timur sekitar 81 ribu dengan jumlah positif aktifnya ini sekitar 6 ribu kasus.
Dan meskipun pihak pemerintah Provinsi Jawa Timur menyatakan
Angka ini sebenarnya masih di bawah oleh provinsi lain begitu.
Seperti misalnya Jawa Barat yang sekitar 11.000 kasus, DKI Jakarta yang sekitar 14.000 kasus, atau Jawa Tengah yang sekitar 22.000 kasus.
Namun ini tetap menurut epidemiolog Universitas Airlangga harus mendapatkan perhatian.
Karena meskipun kita melihat angka kumulatifnya ini dinyatakan tidak setinggi daerah lain, bukan itu patokan menyatakan bahwa tindakan-tindakan kebijakan ini berdasarkan angka kumulatif.
Namun harus melihat juga bagaimana perbandingan dari testing maupun juga tracing.
Sebagai gambaran, kalau di tracing Jawa Timur seperti data yang dirilis oleh Pemprov Jawa Timur ini berkisar 1 banding 8.
Artinya ketika ada satu kasus terkonfirmasi positif, maka ini tracing yang dilakukan di sekitarnya ini adalah 8 orang yang sudah berinteraksi kuat.
Padahal menurut Dr. Windu selaku epidemiologis Universitas Airlangga, idealnya ini adalah
jadi dua puluh orang yang sudah berinteraksi kuat
jadi dua puluh orang yang sudah berinteraksi kuat
Orang yang sudah berinteraksi kuat dengan yang terkonfirmasi positif aktif ini harus dilakukan tracing, bukan 8.
Nah, melihat proses itu bagaimana sebenarnya keputusan dari PSBB itu sendiri yang sudah dibahas kurang lebih satu minggu ini?
Ini juga masih menjadi bahasan dari internal pemerintah Provinsi Jawa Timur beserta Satgas dan juga Forkopimda Jawa Timur.
Jadi kita masih menunggu keputusan.
Yang jelas Gubernur Jawa Timur menyatakan kalaupun misalnya harus diadakan PSBB kembali.
Ini harus dengan format terbaru, tidak sama dengan format yang PSBB yang sudah dilakukan sebelum-sebelumnya.
Sejalan dengan itu, epidemiolog Universitas Airlangga juga menyarankan bila mana harus dilakukan PSBB kembali ini menggunakan istilah yang berbeda.
Karena memang masyarakat ini sudah jenuh, sudah semacam trauma begitu istilahnya bila mana dilaksanakan PSBB kembali.
karena memang suara suara yang saya tangkap di masyarakat ini memang terlalu banyak
Ini memang sebenarnya tidak mengharapkan dilaksanakan PSBB kembali.
Ada pembatasan-pembatasan yang sudah membuat masyarakat jenuh baik dari sisi sosial maupun dari sisi ekonomi terutama ketika dilaksanakan PSBB itu sendiri.
Jangankan untuk pelaksanaan PSBB, Lady, ini ada beberapa kabupaten di Jawa Timur seperti misalnya Kabupaten Sidoarjo yang sudah mewacanakan akan adanya jam malam atau pembatasan aktivitas di jam malam ini juga sudah direspon kurang bagus begitu oleh masyarakat.
Jadi memang kalaupun sekali lagi dilaksanakan PSBB ini harus menggunakan format baru, kemudian juga harus menggunakan istilah yang lainnya.
Namun yang ditekankan oleh pemerintah Provinsi Jawa Timur ini adalah bahwa juga peran aktif dari masyarakat untuk terus menjaga 3M ini terus dilakukan agar PSBB ini tidak bisa dilakukan.
Yang jelas Pemprov menyatakan bahwa lebih baik melakukan hal preventif daripada hal reaktif terkait dengan peningkatan kasus yang ada di Jawa Timur.
sejalan dengan itu kita harus mencari penyelenggaraan
Rasio dari bed untuk perawatan dari pasien terkonfirmasi positif.
Konkretnya adalah ada sekitar penambahan 18 rumah sakit rujukan baru yang ada di Jawa Timur dan juga penambahan 3 rumah sakit darurat yang ada di Jawa Timur.
Jadi total ada sekitar 145 rumah sakit rujukan maupun darurat di Jawa Timur saat ini.
Angka ini, Lady, meningkat 3 kali lipat dibandingkan pada bulan Maret lalu yang rumah sakit rujukan.
Rumah sakit daruratnya itu berkisar 44 rumah sakit saja.
Nah, jadi dari 145 rumah sakit rujukan maupun darurat ini.
Ini jumlah bednya yang ada di Jawa Timur ini ada sekitar 7.001 bed.
Di mana itu terdiri dari sekitar 300 ruang isolasi berfasilitas ventilator dan bertekanan negatif.
Kemudian ada sekitar 2.400 ruang isolasi bertekanan negatif tanpa ventilator.
Dan juga sekitar 3 ribuan ruang isolasi biasa.
Jadi ini yang dinyatakan oleh Gubernur Jawa Timur meskipun angkanya ini sekarang sudah mencapai 7.001 bed.
Untuk perawatan isolasi dan juga perawatan terkonfirmasi positif.
Namun ini juga diharapkan partisipasi masyarakat untuk terus menjaga 3M.
Agar tidak sepenuhnya bed-bed ini terisi.
Jadi ini diharapkan partisipasi masyarakat juga semakin aktif untuk menjaga dirinya.
Dengan terus menggunakan masker, menjaga jarak, dan juga mencuci tangan.
Agar tidak ada penambahan kasus positif baru yang signifikan.
Lebih-lebih pada libur Natal dan juga akhir tahun ini.
Selain adanya penambahan dari rumah sakit.
Darurat, kemudian juga rumah sakit rujukan.
Ini juga adanya penambahan ruang isolasi khusus.
Bagi masyarakat yang diharapkan ini untuk tidak melakukan isolasi mandiri.
Dan ini di antaranya adalah penggunaan Balai Pengembangan Sumber Daya Manusia.
Yang ada di Surabaya ini berkapasitas 350 kamar.
Ini nantinya dialokasikan untuk masyarakat yang terkonfirmasi positif.
Namun tanpa gejala atau gejala ringan.
Atau mengalami transisi dari pasca.
Perawatan dari rumah sakit.
Namun belum memungkinkan untuk langsung tinggal di rumahnya.
Untuk tidak melakukan isolasi mandiri.
Namun diarahkan ke kawasan-kawasan isolasi khusus.
Seperti yang ada di Badan Pengembangan Sumber Daya Manusia.
Yang ada di Surabaya, Jawa Timur.
Jadi itulah, Lady, sekali lagi ada penambahan rumah sakit rujukan.
Penambahan rumah sakit darurat.
Ataupun kawasan isolasi khusus agar masyarakat tidak melakukan isolasi mandiri.
Namun tetap saja angka dari positif COVID-19 yang aktif ini bisa ditekan.
Dengan partisipasi masyarakat semua.
Kembali ke studio, Lady.
Kalau tadi komunikasi dengan masyarakat juga sudah dilakukan.
Bagaimana juga dengan komunikasi para pengusaha?
Yang memiliki penginapan dan juga tempat wisata di sana.
Agar tidak melanggar protokol kesehatan yang sudah ditetapkan.
Apakah sejauh ini ada catatan begitu terkait pelanggaran yang dilakukan oleh pihak pengelola tempat wisata di sana?
Jadi sebelum ini saya juga berkomunikasi dengan PHRI.
Untuk Kesatuan Hotel dan Restoran.
Indonesia, kemudian juga para pelaku wisata.
Ini juga mengenai wacana PSBB ini sebenarnya berharap tidak dilakukan lagi.
Sudah hampir satu tahun usaha pariwisata, perhotelan, restoran.
Ini menggerus perjalanan dari bisnis itu sendiri.
Yang berdampak juga dengan banyak perumahan dari karyawan yang bekerja di bidang itu sendiri.
Namun mereka memastikan bahwa memang ingin secara bersama-sama bergotong royong.
Menyelesaikan pandemi ini.
Namun dengan meyakinkan bahwa sebaiknya tidak melakukan PSBB.
Namun mengintensifkan protokol kesehatan yang dilakukan di setiap lokasi wisata, restoran maupun hotel.
Dari pihak PHRI sendiri terus menghimbau kepada pelaku pariwisata, hotel, restoran.
Ini untuk terus mengintensifkan penerapan protokol kesehatan.
Begitu lebih dari meminta dari pengunjung maupun wisatawan untuk menerapkan 3M.
Mereka juga menerapkan terus protokol kesehatan seperti mengecek suhu tubuh.
Menyediakan desinfektan untuk interaksi keluar masuknya.
Dan ini yang mereka tekankan bahwa lebih baik mengintensifkan pelaksanaan protokol kesehatan.
Dibandingkan harus menerima PSBB kembali.
Terima kasih Wida Subianto untuk informasi Anda melaporkan langsung dari Surabaya, Jawa Timur.